Sementara itu Pertamina akan menggelontorkan dana sebesar 1,8 miliar dolar Amerika.
Untuk pengelolaan minyak dan gas bumi di Blok Mahakam, Kalimantan Timur.
Pengelolaan migas di Blok Mahakam ini akan dilakukan oleh anak usaha Pertamina PT Pertamina Hulu Indonesia.
Dikutip Detik Finance, dana 1,8 miliar dolar Amerika dialokasikan untuk investasi sebesar 700 juta dolar Amerika.
Dan untuk biaya operasi sekitar 1 hingga 1,1 juta dolar Amerika.
Seluruh dana tersebut akan didapat dari kas internal perusahaan.
Per November 2017, Pertamina telah mengebor 11 sumur di Blok Mahakam dari target 15 sumur yang akan dibor hingga akhir tahun.
Cadangan minyak dan gas bumi di Blok Mahakam diperkirakan bertahan hingga 20 tahun ke depan.
Saat ini cadangan yang tersisa atau total remaining service reserve untuk minyak dan kondensat sebesar 57 juta barel minyak.
Dan gas sebesar 4,9 triliun standar.